Memaksa bank konvensional tanpa unit syariah harus angkat kaki dari Aceh. Hal ini membuat sebagian warga kesusahan bertransaksi dan menarik uang saat sistem BSI tumbang. Berdasarkan pantauan pada Kamis petang, mesin ATM BSI mulai bisa digunakan.
Gangguan ini juga membuat sejumlah nasabah khawatir akan keselamatan dananya.
Salah satunya adalah Nahrawi Nurdin, seorang pengusaha SPBU dan LPG.
Sekarang menumpuk uang cash di SPBU.
Sedangkan kami diberi fasilitas.
Nah, dana itu kan bukan dana kami.
Nah, gimana caranya solusi?
Kami antar ke Bank BSI.
Direktur Utama BSI, Heri Gunardi dalam konferensi pers Kamis
Mengklaim bahwa proses normalisasi layanan sudah berjalan dengan baik.
Heri mengaku pihaknya menemukan indikasi serangan siber.
Tetapi hal itu perlu dibuktikan lebih lanjut melalui audit, digital forensik, dan pemerintah.
Heri menjamin dana dan data nasabah tetap aman.
Ia meminta maaf atas kendala layanan yang berbuntut ketidaknyamanan nasabah.
Kami menemukan indikasi adanya dugaan gitu ya, dugaan serangan cyber.
Sehingga kami perlu melakukan evaluasi dan juga melakukan temporary.

Meski telah dinyatakan sistem telah kembali normal,
Komisi 11 DPR mengaku akan memanggil dan meminta penjelasan kinerja keuangan BSI.
Dan pengawasan oleh OJK serta penerapan sistem informasi teknologi.